Otopet listrik semakin diminati masyarakat ibu kota, terutama anak muda.
Tapi setelah terjadi kasus kecelakaan yang menimpa pengendara otopet listrik beberapa waktu lalu,
Membuat pemerintah Provinsi DKI Jakarta melarang sementara otopet listrik beroperasi di jalan raya dan jalur sepeda.
Sejumlah warga menanggapi kebijakan ini.
Oh, kalau buat di jalan raya khususnya buat satu jalan dengan mobil dan motor sih saya kurang setuju ya.
Karena ini kan bukan kendaraan bermotor ya.
Jadi alangkah baiknya dikasih tempat buat mereka pada main gitu.
Ya buat ngejaga keselamatan mereka juga sih sendirinya.
Itu sih, Mas. Jadi setuju kalau ada jalur khusus ya? Ya.
Setuju dengan kebijakan itu, biar pengguna otopet ini pun nyaman dan aman gitu.
Untuk berkendara di jalanan ibu kota.
Harus ada jalur yang khusus agar keselamatannya terjaga gitu, terjamin.
Ya kalau menurut saya itu.
Wajar aja sih, karena memang kalau untuk skuter itu memang dari segi keamanannya juga masih kurang kan.
Jadi kalau jalur khusus ya saya cukup setuju sih.
Kasubdit Penegakan Hukum Ditlantas Polda Metro Jaya Fahri Siregar mengatakan,
Pihaknya akan memberikan sanksi bagi warga yang melanggar peraturan dengan memberikan teguran.
Sembari terus mengevaluasi seberapa efektif kebijakan ini berjalan.
Ya, jadi kami sudah bekerja sama dengan Dishub.
Provinsi DKI Jakarta, kita sudah tetapkan status dari otopet listrik maupun skuter elektrik ini atau skutris.
Ini adalah personal mobility device, yaitu alat mobilitas personal.
Di mana memang ada klasifikasi jalan yang sudah kita tentukan.
Yaitu di kawasan tertentu yang sudah dapat izin dari pengelolanya.
Misalkan stadion, misalkan bandara, misalkan tempat wisata seperti kayak di Ancol.
Dan juga kita juga sudah menetapkan standar keamanan pengendara.
Yaitu pengendara diwajibkan menggunakan helm dan alat pelindung siku dan lutut.
Termasuk juga batas kecepatannya yaitu 15 km per jam.
Pihak Grab Indonesia sebagai operator otopet listrik berharap
Revisi peraturan yang akan dibuat oleh Pemprov DKI.
Tetap membolehkan kendaraan ini beroperasi di jalur sepeda.
Karena kecepatan maksimal yang ditetapkan untuk otopet listrik hanya 15 km per jam.
Jadi kita sih berharap masih diperbolehkan di jalur sepeda.
Dengan syarat kecepatan tadi tidak boleh melebihi.
Ya, dan komitmen dari kami.
Untuk meningkatkan sosialisasi.
Equipmentnya kita perbaikin.
Dan juga edukasinya kita perbaikin.
Dan enforce-nya juga kita.
Karena kita akan tambah orang untuk benar-benar membantu.
Bagaimana mereka bisa menjalankannya dengan baik.
Termasuk di JPO.
Hingga kini Grab Indonesia telah menyiapkan 300 titik stasiun otopet listrik di ibu kota.
Tercatat, kurang lebih sudah terjadi 500 ribu perjalanan Grab Wheels.
Dengan total jarak 1.600.
km.
Skuter matic ataupun juga otopet ini memang sekarang lagi viral.
Atau lagi banyak digandrungi oleh masyarakat, terutama kaum muda.
Tapi sekarang ini pemerintah ataupun juga kepolisian
Membuat kebijakan agar supaya pengendara atau pengguna skuter matic ini.
Bisa aman dan juga selamat.
Jadi ada peraturan baru yang memperbolehkan bagi pengguna skuter matic ini.
Yang pertama hanya bisa mengendarainya.
Atau mengoperasikannya di kawasan-kawasan tertentu.
Seperti misalnya di pusat perbelanjaan.
Bandara ataupun juga kawasan permukiman yang agak tidak terlalu dekat dengan jalan raya seperti itu.
Dan yang paling penting sebelum naik skuter matic ataupun juga otopet ini,
Yang pertama, kita harus memeriksa kondisi kendaraan.
Kondisi skuternya maksudnya, seperti misalnya ada remnya.
Kemudian ini gasnya.
Dan juga dilengkapi dengan bel ataupun juga klakson seperti pada motor.
Dan sebelum naik skuter matic dipastikan harus menggunakan pengaman seperti helm.
Kalaupun diperlukan juga bisa menggunakan pengaman siku dan lutut.
Dan harus menggunakan sepatu tertutup.
Ke depannya nanti peraturannya akan membolehkan ataupun juga akan
Masih akan direvisi lagi oleh Gubernur DKI Jakarta.
Karena dari pihak Grab sendiri berharap agar supaya kendaraan ini masih bisa tetap beroperasi.
Dan menjadi kendaraan transportasi jarak pendek yang bisa digunakan oleh warga ibu kota.
Arman Helmi, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.